Anak buah kapal telah usai menjalani tes kesehatan di Rumah Sakit Pusat Angkatan Darat Gatot Subroto, Jakarta.
Hasil pemeriksaan menunjukkan 10 ABK tersebut dinyatakan sehat secara fisik ataupun psikis.
Sejak Minggu malam, ke-10 ABK itu menjalani serangkaian tes kesehatan secara menyeluruh.
Seperti tes kejiwaan dan juga ronsen.
Tim dokter telah menyerahkan berkas rekam medis ke Kementerian Luar Negeri.
Dan setelah tes kesehatan selesai dilakukan, keluarga baru diperbolehkan menjemput.
Hasil pemeriksaan secara fisik maupun pemeriksaan sarana penunjang 10 ABK kita.
Teman kita semuanya dalam kondisi sehat walafiat dan alhamdulillah kondisinya sangat prima sekali.
Kesehatan jiwanya dalam kondisi stabil dan tidak ada gangguan apa pun.